Dan inilah CNN Indonesia Today, Sabtu 10 Juni 2017 selengkapnya.
Petugas gabungan Jumat malam menggelar operasi pekat.
Sebelum penertiban pemukiman kolong tol Kalijodo.
Dari operasi yang didampingi oleh Kapolsek dan juga Camat Penjaringan ini,
Ditemukan barang bukti narkoba dan juga lokasi prostitusi.
Lokasi permukiman di kolong tol yang berada tepat di seberang RPTRA Kalijodo Jumat malam.
Menjadi sasaran operasi pekat petugas gabungan Pol PP, TNI, dan juga polisi.
Dari hasil operasi, petugas menemukan bukti kolong tol ini.
Disalahgunakan bahwa sebagai tempat praktik prostitusi dan juga kafe hiburan.
Rencana pemerintah DKI yang akan menertibkan kawasan ini pun.
Semakin beralasan dengan ditemukannya sejumlah
Barang bukti yang mendukung. Dari pemeriksaan.
Kita di tempat-tempat tersebut ya, ada kondom, ditemukan kondom, kemudian ditemukan bong sabu-sabu.
Ya, kemudian ditemukan sajam, ya, kemudian ditemukan miras.
Ya, tentunya ini tidak sesuai dengan semangat bulan Ramadan.
Yang seharusnya kita hormati untuk melaksanakan ibadah.
Jadi penyakit masyarakat ini tidak bisa kita biarkan ya.
Jadi kita harus tindak lanjuti, kita tertibkan demi khidmatnya dan khususnya bulan Ramadan.
Ini sekitar sebulan.
Pak, itu digunakan tempat parkir mobil juga disewakan atau gimana?
Ya memang karena lahannya kosong, dari pengelola tol juga tidak memanfaatkan.
Kebetulan lokasinya datar.
Oleh beberapa oknum untuk memarkirkan kendaraan besar ya di sini.
Juga dari luar kota gitu ya, ke sini.
Lokasinya juga memungkinkan.
Ini juga dilarang, penggunaan kolong tol itu harus izin dari Dirjen Bina Marga dan BPJT.
Juga Jasa Marga selaku pengelola.